Karena hari ini, hari Selasa, Anda tahu adalah hari sidang kasus dugaan penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Nah, hari ini pun kembali digelar.
Sidang kali ini merupakan sidang yang ke-12 dan rencananya akan hadir dua orang saksi.
Yang sebelumnya sih sudah dijadwalkan tapi tidak hadir ya.
Ada Rizik Sihab dari FPI dan Abdul Hoir Ramadan dari MUI.
Ya, bagaimana kondisi terakhir di lokasi sidang?
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, ada Mumtazah Catra Diningrat.
Good morning Taza, sudah ada konfirmasikah apakah kedua saksi tadi akan datang hari ini?
Good morning Prabu dan juga Daniar.
Sebelumnya memang saya telah menghubungi Slamet Ma'arif selaku juru bicara dari Front Pembela Islam.
Yang menyatakan bahwa mengkonfirmasi bahwa nantinya Rizik Syihab akan hadir dalam persidangan hari ini.
Karena telah menerima undangan dari jaksa penuntut umum untuk hadir dalam sidang pukul 9 pagi hari nanti.
dan memang dikonfirmasikan sepuluh pukul sembilan nanti
Pukul 9 nanti.
Rizik Syihab akan hadir.
Abdul Khair Ramadan sendiri juga dikonfirmasi akan hadir pada hari ini.
Kita akan lihat, saya masih belum melihat keduanya hadir.
Sebelumnya memang yang telah hadir adalah kuasa hukum dari Basuki Cahayapurnama yang telah hadir barusan tadi.
Dan juga dari GNPF MUI ada kuasa hukumnya yaitu Kapitra Ampera yang telah hadir.
Dan juga ketua dari GNPF MUI Bachtiar Nasir yang datang untuk memberikan support.
Ataupun dukungan bagi Rizik Syihab yang hari ini akan dihadirkan sebagai saksi ahli bidang agama.
Ini adalah sebuah sidang.
Yang paling ditunggu-tunggu ya, bisa dikatakan seperti itu Dania dan juga Prabu.
Karena sepanjang dari persidangan pada kali persidang penistaan agama ini memang yang paling tunggu-tunggu adalah.
Kehadiran Rizik Sihab untuk kemudian diketahui sebenarnya argumentasinya dan juga pendapatnya bagaimana begitu.
Apa saja yang kemudian menjadi poin-poin yang kemudian dipertimbangkan oleh Rizik Syihab sendiri.
Yang kemudian menilai bahwa Ahok ini melakukan penistaan ataupun penodaan terhadap agama dan juga ulama.
Dan memang terkait dengan afiliasi dari Rizik Syihab sendiri yang kemudian terlibat dalam pembentukan fatwa MUI yang
Bahwa Ahok ini menistakan agama dan juga ulama.
Kemudian ini akan kita lihat apakah dari pihak kuasa hukum Ahok sendiri kembali akan menolak memberikan pertanyaan.
Kepada saksi ahli yang kemudian berafiliasi dengan Majelis Ulama Indonesia.
Sebelumnya memang kami telah mempertanyakan hal tersebut kepada pihak kuasa hukum Ahok.
Yang kemudian menekankan kembali bahwa memang bagi seluruh saksi yang dinilai berafiliasi.
Ataupun turut terlibat dalam pembentukan fatwa Majelis Ulama Indonesia terkait dengan penodaan.
Agama ini memang bisa diragukan netralitasnya.
Sehingga kemudian bisa kita lihat nantinya apakah Rizik Syihab ini kemudian termasuk dari orang-orang yang diragukan juga netralitasnya.
Oleh pihak kuasa hukum Ahok sendiri.
Dan selain dari Rizik Syihab sendiri nantinya juga akan hadir Abdul Khair Ramadan yang akan hadir sebagai ahli pidana.
Begitu yang nantinya akan menilai bagaimana Ahok ini kemudian dinilai sebagai melakukan pelanggaran terkait dengan Undang-Undang KUHP.
pasal satu ratus lima puluh enam ataupun satu ratus lima puluh enam
Namun Abdul Khair sendiri juga kemudian berafiliasi dengan Majelis Ulama Indonesia selaku anggota Komisi Hukum.
Dan juga perundang-undangan dari Majelis Ulama Indonesia.
Kita akan lihat sebetulnya bagaimana perjalanan sidang hari ini.
Kalau sebelum-sebelumnya memang dilihat dari saksi-saksi ahli yang kemudian berafiliasi dengan Majelis Ulama Indonesia.
Kemudian ditolak untuk dilakukan cross examination atau diberikan pertanyaan oleh tim kuasa hukum dari Ahok sendiri.
Kita akan lihat apakah hari ini akan terjadi hal serupa begitu.
Karena dari JPU sendiri kemudian menekankan sebelumnya bahwa
Saksi-saksi yang mereka hadirkan sebenarnya saksi-saksi yang dilihat dari kemampuan.
Ataupun latar belakang ilmu pengetahuan mereka baik dalam bidang bahasa.
Dalam bidang hukum ataupun dalam bidang agama tidak mereka lihat dari kelembagaan.
Ataupun afiliasi dari para saksi-saksi yang dihadirkan pada sidang-sidang sebelumnya.
Mereka melihat para saksi-saksi ini adalah perseorangan yang memiliki kemampuan tertentu.
Baik dalam bidang agama, pidana ataupun.
Dalam bidang bahasa Prabu Dhaniar.
Oke, baik, terima kasih.
Mumtazah Catra Diningrat melaporkan langsung dari gedung Kementan.
Tempat di mana nanti sidang Ahok akan dilakukan.
Biasanya pukul 9 ya sudah seperti ini ya jadwal rutin ya, pasti lalu lintasnya akan ditutup.
Keamanan juga akan ditingkatkan.
Jadi ya untuk Anda yang mau melewati daerah situ, putar balik dulu atau cari alternatif lain aja deh.
Ya, sidang akan tertutup, tetapi tentu setelah sidang akan ada banyak informasi tentang bagaimana proses.
Persidangan tersebut berjalan.